Juli 2021 memang sudah berlalu.
Tapi tidak bagi sebagian keluarga yang nyawa anggota keluarganya direnggut virus COVID-19.
Kematian itu menimbulkan duka sekaligus luka.
Duka karena ditinggal mati orang terkasih.
Luka karena di tanggal kematian mereka.
Pemerintah melaporkan 0 kasus kematian.
Mega Mustika, warga Tandes Surabaya ini salah satunya.
Ia kehilangan sang ayah, Sudirman.
Yang meninggal pada 13 Juni 2020.
Tepat di tanggal Pemkot Surabaya.
Melaporkan nol kasus kematian.
Untuk mencari kebenaran.
Ia memberanikan diri mencurahkan isi hatinya.
Dalam sepucuk surat untuk Wali Kota Surabaya, Eri Cahyadi.
Saya ingin mempertanyakan kenapa dan apa alasannya.
Kok di tanggal 13 itu tidak ada angka kematian?
Kenapa ditutupi kematian ayah saya yang meninggal karena COVID?
Bukan hanya di Surabaya.
Kasus menghapus jejak mereka yang mati.
Juga terjadi di Kota Malang.
Almarhum Suparno salah satunya.
Pensiunan Angkatan Udara ini meninggal pada 2 Juli 2000.
Pada hari itu, Pemkot Malang melaporkan tidak ada kematian karena COVID.

akan menjadi kematian
Gitu, kayak masa nggak dianggap gitu meninggal kena COVID.
Masa kayak dihapus gitu dari.
Sangat kecewa sekali sih ya.
Tolong jujurlah Pemkot.
Berikan data yang asli, jangan ditutup-tutupi.
Ada ribuan korban COVID-19 yang diabaikan.
Tidak dicatatkan sebagai kematian COVID.

Sejumlah pihak menilai pengabaian ini adalah upaya sistematis.
Untuk menyelamatkan muka pemerintah karena gagal mengendalikan pandemi.
Sekaligus nyawa rakyatnya.
Saya menelusuri keberadaan keluarga korban COVID-19 yang tidak diakui ini.
Setelah mengumpulkan sejumlah data dan dokumen sejak awal pandemi.
Baik Pemkot Malang maupun Surabaya berdalih dengan berbagai alasan.
jangan lupa berlangganan
Kalau kita sesuai saja dengan regulasi yang ada.
Jadi kasus kematian yang kita laporkan sesuai yang saya sampaikan di awal tadi.
Jadi yang dilaporkan di NAR itu dok ya?
Ditawari gelem di swab apa gak? Ini apa?
Itu tentunya kan kita harus buka.

Kami nggak bisa menyampaikan, oh ini di tanggal berapa, ini di tanggal berapa.
Dalam liputan ini, saya berfokus pada data Juni dan Juli 2020.
Ketika terjadi lonjakan besar jumlah kasus kematian.
Rumah sakit kolaps.
Kematian terkait COVID maupun non-COVID melonjak drastis.
Para keluarga ini berusaha menggali kembali angka-angka yang dikubur bersama anggota keluarga mereka karena COVID-19.